Berbagai cara dilakukan agar masyarakat semakin peduli dengan sampah.
Seperti yang dilakukan oleh sebuah kedai kopi unik yang ada di lingkungan Welaran, Banyuwangi, Jawa Timur.
Untuk bisa menikmati satu cangkir kopi robusta panas, pengunjung tidak perlu membayar dengan uang.
Melainkan cukup membayar dengan sampah anorganik seperti botol bekas dan kardus minimal seperempat kilogram.
Kedai yang bernama Moka atau Mobile Cafe ini sudah ada sejak tahun 2019.
Dalam sehari, kedai ini bisa menampung 6 kg sampah rumahan.
Selanjutnya dijual kembali ke bank sampah untuk dijadikan bahan kerajinan tangan yang bernilai ekonomis tinggi.
TPA juga hampir tidak menampung, Mas. Jadi salah satu edukasi kepada masyarakat, kita mengadakan kopi bayar sampah, Mas.
Harapan kami dengan adanya Kopi Bayar Sampah, masyarakat teredukasi bahwa sampah ini punya nilai.
Sementara itu, Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan menegaskan,
Pemerintah akan terus memperhatikan pengelolaan sampah, khususnya sampah plastik.
Menurut Luhut, upaya pemilahan sampah diharapkan dapat mengurangi volume sampah masuk ke tempat pembuangan akhir.
Dan mengurangi risiko kebocoran sampah plastik ke lingkungan.
Salah satu langkahnya, pemerintah bersama dengan pihak swasta terus membangun sejumlah tempat pengolahan sampah terpadu atau TPST.
Salah satunya TPS.
Samtaku atau Sampah Tanggung Jawabku yang terletak di kawasan Jimbaran, Bali yang diresmikan Luhut pada hari Jumat.
Saya kira akan menyelesaikan banyak masalah untuk daerah Badung dan Denpasar.
Paling tidak itu dulu.
Kita sudah bertahun-tahun mencoba melalui TPA Suwung, tidak jadi-jadi, berputar-putar terus sampai ketemu model ini.
Di Bali, sampah yang dihasilkan setiap harinya mencapai lebih dari 400 ton per hari.
Dari jumlah tersebut, baru 48% yang dapat dikelola.
Adapun TPST Samtaku dapat mengolah sampah seberat 120 ton per 8 jam.
TPST ini diharapkan juga bisa memberikan edukasi.
Karena TPST ini dikelola dengan full ekonomi sirkular, artinya sampahnya semua dipilah.
Dan kemudian hasilnya juga sudah dikategorikan berdasarkan jenis sampahnya dan tidak akan kembali ke tempat pembuangan umum lagi.
TPST Samtaku Jimbaran ini merupakan replikasi dari fasilitas serupa yang sebelumnya telah dibangun di Kabupaten Lamongan, Jawa Timur.
Yang telah berhasil mengurangi jumlah timbunan sampah ke TPA hingga 70%.
Tim Liputan CNN Indonesia.